Kok dia bisa ada di sini ya?
Apa dia tinggal di sini ya?
Tapi saya nggak pernah lihat dia sebelumnya di sini.
Waktu itu Elsa hamil sama siapa?
Temennya ini temennya dia di dunia entertainment.
Kalau nggak salah.
Ini mana yang benar?
Coba nanti aku tanyakan saja ke mama deh.
Selama ini tuh aku.
Aku tuh takut, Pa.
Kalau orang-orang nuduh aku.
Bahkan Mbak Andin sama Al aja udah ngejebak aku.
Mereka nuduh aku.
Kalau aku yang bertanggung jawab.
Atas kematiannya Roy.
Aku tuh takut banget, Pa, selama ini, Pa.
Makanya aku tutupin ini semua.
Cuma papa doang ini yang tahu.
Selama kamu jujur, ya.
Kamu gak perlu ada yang kamu takutin.
Aku takut, Pa.
Aku takut banget kalau nasib aku kayak Mbak Andin.
Masuk penjara, tapi aku sebenarnya nggak salah.
Aku gak mau, Pak.
Gak ada apa-apa kok. Ya.
Kamu gak usah khawatir ya.
Ada papa di sini.
Sampai kita.
Mama, terima kasih ya, Ma.
Makasih juga, Papa.
Anak papa sekolah yang pinter ya.
Oma, makasih juga ya, Oma.
Sekolah yang pinter ya.
selamat pagi rena
Rena. Morning, Miss.
Morning, Bu Rosa.
Rena, the class is about to
Start. Let's get in the class.
Kok kamu kan mau ngajar, kamu juga mau ke kantor, ya.
Biar mama yang tungguin Rena di sini.
Nanti pulangnya telepon driver.
Aku sama Mas Al duluan ya, Ma.
Morning, class.
selamat pagi miss
Remember, besok ada pengambilan nilai berenang ya.
Rena, kamu sudah tidak takut berenang lagi kan?
Soalnya aku udah diajarin sama papa.
So I'm happy to hear that. Congratulations.
Nih, Mama udah buatin bekal buat makan siang kamu.
Dimakan ya, terus dihabiskan.
Biar kamu tuh kuat, semangat kerjanya.
Makasih ya.
ya udah kalau gitu aku berangkat dulu ya
Bisa ada di sini ya? Apa dia tinggal di sini ya? Tapi.
Lihat dia sebelumnya di sini.

Darurat aja.
Aku
saya harus ugutin dia
lebih baik lewat tangan darurat aja
Kamu selesai ngajar jam berapa?
Jam 12 siang sih.
Kayaknya aku udah selesai, Mas.
Sekarang cuma satu kelas doang.
Jam 12 ya.
Yaudah, nanti saya jemput ya.
Gak usah lah.
Masih siang banget.
Nanti aku suruh supir ya.
Posesif banget sih.
Udah sana ngajar.
Aku tuh lagi seneng banget tau.
Bisa berkumpul lagi.
Semoga bisa selamanya.
Kayak gini terus.
Aku masuk dulu.
Kabarin saya ya.
Situasi saat ini sudah sangat membahagiakan.
Ini aku udah siapin.
Roti buat mama.
Dan juga buat papa.
Terusnya buat siapa?
Oh, ini juga buat Oma.
Apa nanti gue siap dengan konsekuensinya?
Kalau gue mengungkap dan mencari tahu jati diri Reina.